Babe.
Ada apa, Be?
Ini gua ke sini mau minta fotokopi KTP sama kakak lu.
Mau dikasih ke RW.
Besok aja ya, Be.
Soalnya berkas berkasnya belum dibongkar.
Lagian kan belum ada fotokopiannya.
Ya udah kalau gitu besok gua ke sini lagi ya.
Bukan gua ngusir ya.
Ini udah sore, gue udah mau nutup.
Gue kagak mau tahu ya, lu punya masalah apaan.
Gue udah mau pulang nih.
Lagian gue udah enek banget.
Lihat muka lu bengong aja.
Udah kayak ayam kesambet.
Sini gelas gua.
Apaan sih, Pok?
Gue mau nutup udah sore, sini gelas gue.
Ini Bang Ojak kan lagi ke ATM ambil duit.
Buat beli belanja bahan bahan kue.
Potati mau.
Bukan begitu, Bu.
Kalau tidak mau pamer.
Ngapain Potati kasih tahu saya Bang Ojak lagi pergi ke ATM?
Ini Bang Ojak kan lagi ke ATM.
Ambil duit buat beli belanja bahan bahan kue.
Tapi Bang Ojak keburu jalan.
Saya tuh baru inget.
Kalau Bang Ojak nggak tahu.
Terus kenapa indah ditelepon saja bang ojaknya?
Udah, tapi baterai saya.
Pulsanya yang habis.
Kalau gitu saya pinjam chargeran buat HP yang kayak gini punya.
Saya lihat dulu.
Soalnya hpnya Potati itu kan HP jadul.
Saya nggak tahu ada apa enggak.
Kebetulan nih, Be, kita ketemu di sini.
Ada apaan ya?
Kan tadi saya bilang kebetulan.
Saya dapat kabar.
Katanya ada orang baru yang ngontrak di rumah Babe.
Yang di ujung.
Bener Pak RW.
Saya perlu fotokopi KTP sama kakaknya.
Untuk pendataan warga pendatang baru di RW kita.
Kebetulan apaan, Be?
Gua mau ke rumahnya sini, ke kontrakannya sekarang.
Wah, pasti orangnya cantik nih, Be.
Babe sampai pakai baju baru kayak gini.
Kayak Lebaran aja.
Ah, bisa aja.
Ini bukan baju Lebaran.
Tapi emang sengaja gue beli.
Ini chargerannya Potati.
Saya pinjam dulu ya.
Tapi kalau baterainya sudah penuh,
Jangan lupa balikin lagi ke saya.
Tapi kalau chargeran saya belum ketemu.
Besok-besok saya pinjam lagi ya.
Kalau sudah ada fotokopian KTP sama kakaknya Ineke yang baru.
Tolong anterin ke rumah saya ya, Be.
Iya, siap Pak RW.
Kan besok saya ada rapat di kelurahan nih.
Kebetulan RW kita kebagian ngurusin konsumsi.
Kan bukan si Haji Sodik yang biasa ngurusin konsumsi.
Kan Haji Sodik lagi pergi ke Kalimantan.
Nyari batu akik.
Masih musim aja batu akik.
Ntar urusan konsumsi biar gue yang ngurusin dah.
Ada dananya kan?
Gua pamit ya. Iya deh. Salam.
Pur, syukur atuh kalau begitu mah. Gue mau mandi. Ih, kalau gitu.
Berkas berkasnya belum dibongkar.
Lagian kan belum ada fotokopiannya.
Ya udah kalau gitu besok gua ke sini lagi ya.
Pok, maaf, ngeliat Tati kagak?
Kagak, Bang Ojak.
Kagak tahu, ke rumah emak kali.
Masih jauh, Bang.
Emang nggak ada jalan lain?
Ini kita mundur.
Nanti di depan kita belok kiri.
Terus ada pertigaan.
Belok kiri lagi.
Nah terus dah tuh.
Itu mah jauh.
Terus gimana nih gerobak?
Ya terpaksa sampai sini aja.
Paling saya kasih 10.000 aja.
sampai jumpa bang

Sampai jumpa.

kita ke tempat lain
saya mau ke rumah